Tidak boleh ada santriwan yang masuk ke area santriwati. Ngerti kalian?
Orangnya nggak ada. Tapi kok kasurnya kayak bekas tidurin ya? Mana ya?
Sobri, kenapa kamu nggak ikut berjamaah sholat asar? Tadi maaf Ustaz, tadi saya kecapean. Terus.
Tapi udah sholat asar berjamaah.
Sama santriwati santriawan.
Udah komplit semuanya.
Tadi kamu bilang kamu ketiduran.
Kamu sholat di mana sih?
Ustadz kok malah tidur?
Dengerin kamu ngomong tuh capek.
Sekarang kamu pergi ke masjid.
Kamu sholat asar.
Habis tahun baru.
Berarti saya boleh tidur, Ustaz?
Nanti bangun-bangun tahu-tahu kamu udah ada di dalam beduk.
nanti nggak usah ustaz
Jauh.
Baik, untuk para santriwan dan santriwati.
Setelah dari masjid ini.
Tolong kalian bawa apa saja keperluan untuk besok camping.
Contoh seperti pakaian.
Saya akan bagi kalian secara berkelompok.
Satu kelompok itu isinya 5 orang.
Dan nanti setelah habis sholat maghrib.
Ustadz akan umumkan siapa saja kelompok-kelompoknya ya.
Assalamualaikum.
Kenapa kamu tidak ikut sholat berjamaah?
Tadi saya ketiduran.
Soalnya saya kecapean banget, Ustadz.
Sobri.
Kita tuh ya nggak boleh menyuraki temen yang lagi salah.
Betul apa kata Dodot.
Nggak boleh menyuraki teman.
Itu nggak baik.
Saya hanya mengingatkan saja.
Ada seorang sahabat yang bertanya kepada Rasul.
Amalan apa yang sangat dicintai oleh Allah?
Yang paling Allah cintai.
Lalu Rasulullah menjawab.
Yaitu sholat tepat pada waktunya.
Jangan tinggalkan sholat.
Dan sholat mesti tepat pada waktunya.
Sobri, sekarang kamu sholat sendiri.
Ingat, nggak boleh saling nyorakit sama temen ya.
Sekarang kamu sholat.
Berapa rokaat coba?
Kalau gini, dadah.
Kau ini Haikal.
Afwan, ada apa, Haikal? Jadi gini, Lis.
Makanan di warung kamu.
Aku mau pesan mie goreng, mie yang mie-nya double, rasa kari ayam, itu yang mie rebus, tapi yang mie gorengnya rasa sambal balado.
Habis itu jangan lupa obat nyamuknya karena di hutan-hutan gitu kan banyak nyamuk.
Itu kebanyakan, Haikal.
Mendingan kamu sekarang tulis aja deh.
Aku juga pesen alis, tapi kalau aku sih udah dicatat.
Cuma dikit kok.
Datang kayak gempa bumi.
Ya, aku mesen tapi di warung kamu ya.
Sereh.
Ayam.
Coklat bulat.
Aduh.
Ayo, ayo, ayo.
Kacang.
Kacangnya lima.
Saya mau cek dulu ini.
Yang mau dibawa.
Mana dia sih?
bentar lagi nyap nyap
Sini dong barang-barang ini mau.
Dibawa. Biar ntar pada kagak repot ini kalau udah waktunya mau dibawa. Kan bakalan dipisahin.
Biar kagak ketukar. Buruan pade, pade. Nah, ini beras, beras ya. Tolong tak. Pade.
Beras. Bentar, ambil lagi. Kaki saya ditumbukin beras dasar. Pade, ya ambil lagi coba yang namanya mie.
Ya Robi. Yang saya salahin siapa sih? Oh, ya, ada Ah, instan.
Apa pade sih? Coba lagi pade. Nah, ya itu coba coba. Nah, parkir.
Dulu. Taruh, jangan ditumpuk, jangan ditumpuk. Tahan.
Orang lagi repot nambah-nambahin kerjaan aja dah. Tolong dong ini barang-barang yang

Bantuin Pakde ini ngangkat-ngangkatin barang yang di atas meja.
Nah, yang di meja ini turun-turunin dulu ke bawah gitu.
Tolong ya, Pak De.
Emang udah harus disigerain.
Taruh aja di bawah.
Ya, Pak Ustadz.
Besok Positi ikut camping.
Sebab nggak ada ustazah yang jagain santriwan sama santriwatinya.
Itu mah kecil banget, Pak Ustadz.
Sayuran aja di dapur saya jagain mulu kayak keronjo.
Wortelnya pada somplak.
Ini mau dipisahin apa?
Ini taruh di bawah.
Yang di meja turunin dulu ke bawah.
Semuanya nih biar meja pada bersih dulu.
Nah, ini barang-barang yang mau kita bawa.
Di atas meja. Taruh di atas meja. Oke deh.
Biar kagak ketuker barang-barang kita.
Siap.
Ih, ini apa?
Tidak boleh ada santriwan yang masuk ke area santriwati.
Maju kalian satu-satu.